Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua.
Teman-teman media, terima kasih atas partisipasinya pada malam ini.
Mohon maaf harus menunggu agak panjang untuk acara malam ini.
Yang terhormat Bu Ses, Pak Direktur Teknik.
Kemudian teman-teman dari Kepala Bagian Biro Korwas PPNS Bareskrim Polri.
Yang telah membina teman-teman PPNS kita.
Jadi malam ini kami akan menyampaikan hasil kerja dari tim PPNS.
Atas binaan dari Biro Korwas PPNS Bareskrim.
Telah dalam proses pelaksanaan pengawasan.
Ada pengawasan, kemudian pengamatan.
Setelah ada sesuatu yang mencurigakan.
Kemudian dilakukan penyelidikan dan yang apa namanya pemeriksaan.
Dari hasil tersebut hari ini kita kemarin ya kejadiannya.
Telah menemukan kegiatan ilegal yang terjadi.
Untuk lebih jelasnya, mungkin tanpa memperpanjang waktu.
Kami minta kepada Direktur Teknik dan Lingkungan, Pak Nindyo.
Untuk bisa menyampaikan seperti apa sih kegiatannya.
Dan modus operandinya seperti apa.
Sehingga bisa menetapkan, bisa melakukan dugaan.
Terhadap terdakwa yang kita bawa di belakang kita malam ini.
Pada malam hari ini seperti yang disampaikan sebagai pembukaan oleh Pak Karoklik.
Kami Ditjen Minerba ingin menyampaikan kepada publik bahwa.
Kami baru saja melakukan kegiatan proses penegakan hukum.
Yang lokusnya berada di Kalimantan Barat, khususnya Kabupaten Ketapang.
Sesuai dengan tugas dari atau lingkup tugas dari penyidik pegawai negeri sipil di Ditjen Minerba.
Dalam hal ini kegiatan bersama dengan Biro Korwas PPNS Bareskrim Polri.
Jadi sesuai dengan dasar hukum yang dinaungi oleh Undang-Undang 8 tahun 81 tentang KUHAP.
Pasal 6 ayat 1 huruf A dan B.
Kemudian Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1981 tentang KUHAP.
Pasal 7 ayat 2 dan juga Undang-Undang Nomor 8 1981 tentang KUHP pasal 107 ayat 1.
Dan juga Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang Kepolisian Republik Indonesia.
Termasuk Peraturan Pemerintah Nomor 43 Tahun 2012 tentang tata cara pelaksanaan koordinasi pengawasan.
Dan pembinaan teknis terhadap kepolisian khusus, penyidik pegawai negeri sipil, dan bentuk-bentuk pengamanan Swakarsa.
Yang ditemukan oleh rekan-rekan penyidik PNS Minerba ya, yang didampingi oleh Korwas PPNS Bareskrim Polri.
Kegiatan diawali dengan kegiatan wasmalitrik, yaitu pengawasan, pengamatan, kemudian penelitian serta pemeriksaan.
Ditemukan adanya aktivitas tanpa izin yang terjadi di tempat kejadian perkara yang dilakukan oleh tersangka inisial YH.

Kemudian modus yang digunakan dalam tindak pidana ini adalah memanfaatkan lubang tambang dalam ya, atau tunnel yang saat ini statusnya masih dalam pemeliharaan.
Dan tidak memiliki izin operasi produksi.
Sehingga dengan alasan kegiatan pemeliharaan dan perawatan tersebut, pada kegiatan yang ada di tambang bawah tanah tersebut.
Mereka melaksanakan kegiatan produksi, yaitu pengambilan biji emas di lokasi.
Termasuk mengolah dan memurnikan di dalam terowongan tersebut.
Dan hasil kejahatan tersebut ya dilakukan pemurnian.
Dan kemudian dibawa keluar dari terowongan tersebut.
Dan kemudian dijual dalam bentuk dore atau bulion emas.
Atas kegiatan ilegal tersebut, tersangka dinyatakan secara terang benderang melakukan kegiatan penambangan tanpa izin.
sebagaimana yang dimaksud di dalam pasal satu ratus lima puluh delapan
Dengan ancaman hukuman kurungan selama 5 tahun dan denda maksimal 100 miliar rupiah.
Dan perkara ini juga sedang dikembangkan menjadi perkara pidana dalam undang-undang selain Undang-Undang Minerba.
Kemudian ini ada beberapa dokumentasi foto-foto barang bukti yang di lapangan.
Karena tim baru selesai melaksanakan tugas tadi pagi.
Tentunya ada beberapa barang bukti yang dibawa dari tempat kejadian perkara yang mungkin dalam perjalanan karena menggunakan logistik khusus tidak bisa dibawa langsung.
Dan saat ini yang bisa dibawa oleh tim penyidik adalah seperti yang kita lihat di depan ini.
Ada beberapa peralatan-peralatan yang digunakan untuk kegiatan ilegal tersebut, ya, dan ini dilakukan semua di bawah tanah.
Selanjutnya. Dan ini ada beberapa juga peralatan yang digunakan dan ditemukan oleh tim di bawah terowongan di dalam tambang bawah tanah.
Yaitu ada beberapa alat ketok atau labeling, kemudian ada cetakan emas, kemudian ada juga saringan emas, dan juga induction untuk proses peleburan dari biji emas tersebut.
Dan saat ini masih berlangsung kegiatannya, bahwa saat ini kita menghitung ada total panjang 1.648,3 meter.
Panjang dari terowongan dan materialnya, volume saat ini hitungan sementara adalah sekitar 4.467,2 meter kubik.
Dan ini beberapa model yang sementara ini hasil dari tim surveyor pengukuran sudah dilakukan.
Dan saat ini kita akan terus melakukan pendalaman terkait dengan volume yang sudah bisa dipetakan di bawah tanah.
Dan ini adalah beberapa foto-foto.
Mungkin para rekan-rekan media bisa melihat di terowongan ini ada bukaan-bukaan biji yang terlihat mungkin di sebelah atas itu.
Dan masih diduga sementara itulah menjadi sasaran dari kegiatan ilegal tersebut.
Untuk kerugian negara sendiri, karena tim baru saja kembali pagi tadi dari lokasi dan sesuai dengan instruksi Bapak Menteri SDM melalui Bapak Dirjen Minerba, kami diminta untuk melakukan konvers malam ini.
Akibat kegiatan ilegal ini masih dalam perhitungan oleh pihak-pihak yang memiliki kompetensi dan juga lembaga terkait khusus untuk menghitung kerugian negara akibat dari kegiatan penambangan ilegal ini.
Terima kasih Pak Direktur.
Jadi demikian teman-teman media yang tadi sudah disampaikan.
Ini ada beberapa barang bukti yang bisa dibawa.
Namun yang berat-berat masih dalam proses perjalanan.
Ini untuk dipakai pembuktian dan sampai nanti penetapan untuk lebih lanjut.
Mungkin kami buka kalau ada pertanyaan.
Mungkin dari teman-teman dari Bareskrim.
Ya, kalau nggak ada, kami buka beberapa pertanyaan kalau ingin ditanyakan teman.
Jadi ini masih pada tahap awal.
Ini baru banget untuk lebih lanjut terus dilakukan penelitian dan pengukuran lebih dalamnya.
Terutama tadi yang berapa sih nilai kerugiannya masih dalam perhitungan.
Silakan tadi yang belakang tadi siapa?
Kalau boleh diceritakan tadi awal mula bisa ditemukan lokasi penambangan itu seperti apa, Pak?
Kalau boleh tahu dielaborasi lagi.
Mau tanya, ini kan pelaku WNA ya pertama.
Ini pertanyaan pertamanya itu gimana dia bisa masuk gitu ke Indonesia.
Lebih tepatnya, dan bahkan sampai terlibat dalam kegiatan tambang ini.
Terus yang kedua, kegiatan tambang ilegal ini sebenarnya udah berlangsung berapa lama?
Dan ketiga, habis itu pelaku ini kan apakah cuma dia aja atau bagaimana?
Karena tadi Bapak sebut ada pihak-pihak.
Jadi sebenarnya ada berapa banyak tersangkanya dan kenapa cuma satu ini aja yang dibawa?
Terus kedua, itu yang berikutnya itu tambangnya itu sebenarnya baru dibuka tunnelnya atau bekas gitu.
Soalnya yang jadi pertanyaan kok bisa kayak banyak alat berat yang masuk juga ke dalam.
Bagaimana pengawasannya sejauh ini sampai bisa akhirnya kecolongan?
Paling itu aja sih yang mau saya tanyakan.
Ini lokasi ditemukannya tambang ilegal ini apakah termasuk IUP milik perusahaan mana gitu ya Pak?
Kemudian tadi disebutkan bahwa hasil dari cunul itu dalam bentuk dor bulion.
Berarti mereka udah punya teknologi tinggi ya Pak, bisa mengekstrak.
Ataukah emang ini karakteristik emas yang ditemukan itu udah merupakan granulan seperti itu, Pak?
Ini masih awal banget ya, mungkin nanti lebih dalamnya.
Mungkin beberapa nggak bisa dijawab.
Pada saat ini nanti akan kita dalemin lebih lanjut.
Kemudian yang kedua tadi kalau modus mungkin bisa ceritakan.
Bagaimana sih sampai ini didapat.
Kemudian mengenai masalah pertama tadi WNA ini terus apa?
Tidak menutup atas pelanggaran-pelanggaran yang lain.
Silakan Pak Direktur mau menambahkan dan mungkin beberapa dari teman-teman PPNS bisa menambahkan.
Pak Mufli tadi dari majalah Tambang ya, terima kasih.
Memang kegiatan ini merupakan kegiatan wasmalitrik dari kawan-kawan PPNS.
Artinya kita memiliki beberapa data dan informasi hasil pengawasan dan pengamatan.
Ada beberapa yang tentunya kami nilai setelah dilakukan evaluasi perlu dilakukan penegakan hukum di lapangan.
Dan salah satunya adalah yang kita lakukan di Ketapang ini.
Jadi kalau ditanya memang ini sudah hasil pengamatan dari kawan-kawan melalui beberapa informasi dan juga ada beberapa data dan fakta termasuk dari APH lain.
Kemudian terkait Pak Thomas, kenapa adanya alat-alat tadi?
Memang seperti yang disampaikan bahwa lokasi tunnel ini memang dulu pernah ada aktivitas karena ini dalam wilayah berizin.
Namun saat ini tidak ada izin produksi dari yang bersangkutan.
Memang kewajiban dari perusahaan itu untuk memaintain tunnel agar tidak ada kejadian-kejadian membahayakan keselamatan ataupun merugikan lingkungan.
Sehingga ternyata aktivitas peralatan tadi disalahgunakan untuk kegiatan produksi.
Terus kemudian satu lagi Pak Cepi ya.
Saat ini kita lagi dalami, Pak, karena kan ini di bawah tanah.
Pergerakannya tentunya harus dilakukan survei oleh orang yang kompeten sehingga arah lari lubang ini ke mana saja gitu, Pak.
Saat ini belum bisa kita buka, Pak, karena kita lagi dalami dulu ini mengarah ke mana lubangnya, ya, gitu.
Melakukan aksi ilegalnya ini udah berapa?
Apakah ada pihak lain yang terlibat? Masa nggak mungkin dong dia sendiri?
Sedang didalami oleh penyidik, ya, berapa lama, termasuk tadi kalau melihat dimensi dari terowongannya sendiri, tentunya itu tidak dilakukan sehari dua hari, itu cukup lama.
Dan ini sedang didalami oleh rekan-rekan penyidik.
Mas. Ya. Dilihat dari baru di depan itu sudah ada orangnya, tapi sudah mulai berproduksi ya.
Betul, sudah ada penjualan.
Ini yang lagi didalami kawan-kawan penyidik ya.
Mohon kesabarannya karena tim baru lihat ini, kalau lihat wajah-wajahnya masih lelah nih beliau-beliau ini, dengan Pak Kombes Yuda juga ikut hadir di sana.
Potensi kegagalan belum jelas juga ya?
Tadi sudah disampaikan sedang dilakukan supaya kita harus objektif, Pak.
Ya, jadi modusnya kan tadi sampaikan Pak Direktur bahwa ini melakukan perawatan.
Tapi dalam perawatan ternyata ada yang diambil. Ini.
Ya, mungkin cukup ya ini.
apakah ada dugaan soal pemerintah daerah ini bermain dalam perusahaan ini
Ikut bermain dalam kegiatan tambang emas ini dan sudah berapa saksi yang diperiksa?
Sebagaimana yang diinfokan penyidik, ada puluhan saksi yang sudah diperiksa di lapangan dan dugaan keterlibatan pihak lain sedang didalami penyidik.
Demikian, terima kasih. Pak, izin menegaskan Pak, penegasannya si tersangka yang ini yang WNA ini, dia tuh termasuk dalam tim yang melakukan perawatan tunnel itu sebenarnya, ataukah dia ini WNA ilegal Pak, atau bagaimana?
Dugaan sementara tersangka ini tidak ada kaitannya dengan IUP tersebut secara resmi.
Tadi kan bulion emas itu sudah jadi dan sudah dijual.
Itu dijualnya ke perusahaan atau ke perorangan, Pak?
Itu aja, Pak.
Kita selagi dalami, Pak, transaksi yang sudah dilakukan, berapa besarnya, termasuk tadi kita akan lakukan pemeriksaan-pemeriksaan lanjutan, Pak, untuk memastikan itu.
Kalau pengungkapan ini apakah ini bagian dari Satgas Penegakan Hukum Sektor SDM, Pak?
Terus kemudian kan dari identifikasi ada 2.700 sekian ya Pak yang peti dan sebagiannya udah masuk jadi rakyat ya Pak ya.
Terus kalau untuk tahun ini target dari Minerba ini seperti apa, dan kalau melihat identifikasi tersebut, kekurangan SDM atau PPNS ini dari seluruh itu seperti apa gitu perbandingannya?
Ya, ini memang bagian dari tadi sudah sampaikan dasar hukumnya.
Ini tugasnya PPNS termasuk ini.
Ya, diharapkan ini semakin apa namanya nanti ketemu yang lainnya.
Silakan jumlah-jumlahnya Pak Nindyo bagaimana di tim Satgas dan anggotanya Pak Nindyo di daerah seperti apa.
Ya, Pusat silakan mau nambahkan.
Baik, terima kasih teman-teman media.
Ini mungkin sebagai penutup kami ingin menyampaikan bahwa dalam hal ini Ditjen Minerba berkomitmen, teman-teman semuanya, untuk terus melakukan perbaikan di dalam tata kelola pertambangan di Indonesia, termasuk dalam meningkatkan pembinaan dan pengawasan.
Kami berterima kasih juga kepada Bareskrim Polri ya sebagai partner kami di dalam melakukan.
Ya, terus pekerjaan seperti itu.
Ya, jadi ini apa namanya menegaskan bahwa kita nggak diam, bahwa Kementerian ESDM dan Pak Menteri sangat concern terhadap ini.
Dan hari ini terima kasih kepada teman-teman telah bersama dengan kita.
Ini adalah bukti dari pengawasan yang dilakukan Kementerian ESDM.
Dan diharapkan ini bisa menjadi ya, efek jera kepada yang lainnya dan kita terus melakukan tidak di Kalimantan Barat ya, seluruh wilayah Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.